Dengan hasil kami dapat 21 orang, termasuk di dalam 21 orang itu 4 dokter, 2 dokter umum dan 2 dokter gigi.
The most diverse coffee species in Indonesia. So maybe it is time.
Kanker memang masih menjadi salah satu penyakit yang menghantui Indonesia.
Mungkin dari dia bukan cuma kayak kursi.